Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Kisanak, mohon izinkan saya untuk menyembuhkan mereka.
Kamu siapa anak ingusan?
Kamu tidak mungkin bisa menyembuhkannya, Pak Sulam.
Saya Pangeran Samudra.
Mohon izinkan sekarang, kasihan mereka.
Aku pasti tidak akan takut menghadapi.
Kenapa Ibunda terlihat bingung?
Bunda tadi merasa mendengar suara kakakmu, Wijaya Kusuma.
Semoga dia baik-baik saja.
Ibu sangat merindukan kakakmu Wijaya Kusuma.
Ibu sangat menyayangi Wijaya Kusuma.
Samudra, Wijaya Kusuma, ibu benar-benar bangga sama kehebatan kalian.
Ayahanda kalian, Prabu Brawijaya V, pasti juga kagum dengan kehebatan kalian.
Sekarang kakakmu pergi ke Alas Ketonggo.
Dia ingin mencari kehidupannya sendiri.
Ibunda, Ananda tahu Ibunda sangat merindukan Kakak Wijaya Kusuma.
Ananda mohon, Ibunda mengizinkan Ananda untuk mencari Kakak Wijaya Kusuma.
Sunan Kalijaga menyarankan Ananda untuk melakukan perjalanan syiar.
Dan perjalanan syiar itu akan Ananda lakukan dalam perjalanan menuju Alas Ketonggo untuk menemui Kakak Wijaya Kusuma.
Pergilah anakku, lakukan perjalanan syiar seperti nasihat Sunan Kalijaga.
Ibu juga sudah membuat surat untuk kakakmu Wijaya Kusuma.
Bunda ingin sekali kakakmu Wijaya Kusuma kembali lagi bersama kita.

Sesaji sebagai tanda.
Melindungi desa kami.
Ada apa? Aku titisan Nyi Wono Ijo. Sesajen yang kau beri.
Hanya sedikit. Aku mau yang banyak.
Nyai, desa kami dilanda paceklik. Kami gagal panen, Nyai.
Ternak pun pada mati. Maafkan kami, Nyai. Aku tidak peduli. Aku akan terus mengganggu.
Jika kalian tidak berikan sesajen itu kepada aku.
Emang, aku akan menyembuhkan semua warga yang kesurupan di sini.
Baik, tapi kamu sediakan dulu 20 ekor kambing sebagai upeti. Baru aku sembuhkan warga.
Assalamualaikum Kisanak. Kisanak, mohon izinkan saya untuk menyembuhkan mereka.
Eh, kamu siapa anak ingusan? Kamu tidak mungkin bisa menyembuhkanku pada Pesugihan.
Saya Pangeran Samudra.
Mohon izinkan sekarang, kasihan mereka.
Pangeran Samudra, apa yang kamu baca?
Terima kasih, Pangeran. Pangeran sudah menyembuhkan warga kami.
Terima kasih, Pangeran.
Apa benar Nyai Wonoijo marah akibat sesaji yang kami berikan hanya sedikit?
Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sesungguhnya syaitan berjalan di dalam tubuh manusia sebagaimana darah mengalir.
Dan alhamdulillah, berkat izin Allah, jin yang ada di dalam tubuh mereka bisa keluar.
Pangeran Samudra, kamu banyak.
Aku akan membinasakan kamu.
kalau aku bahkan hanya satu orang yang tahu
Kurang ajar kamu. Pangeran semua.
oh itu dia
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah wa syukurillah.
Kalian telah mengucapkan.
Dua kalimat syahadat.
Sekarang kalian semua.
Adalah seorang muslim.
Dalam surat Ali Imran ayat 19.
Agama yang diridhoi oleh Allah.
Pangeran, apakah Gusti Allah
Akan memberikan permintaan kita semua.
Allah Maha Pemurah, Allah Maha Pengasih.
Allah mengabulkan semua doa hambanya.
Termasuk doa hambanya.
Yang meminta hujan.
Asalkan kita hanya bergantung kepada Allah.
Kalau memang kita menginginkan hujan.
Sholat istiqo itu adalah sholat untuk meminta hujan.
sholat istiqo itu adalah sholat untuk meminta hujan
Hidup
Pangeran, terima kasih Pangeran.
untuk memiliki kekerasan
Sampai jumpa.